Hari ini saya mau jalan-jalan, tapi jalan-jalannya unik nih. Kenapa? Karena
Transportasi kita juga akan menjadi tempat tinggal kita. Yuk langsung kita cek aja.
Ini nih kendaraan yang akan saya naiki untuk perjalanan dari Jakarta menuju Joglo Java Negla.
Sari, Sukabumi, Jawa Barat. Motorhome Shikamaru berbasis bahan bakar minyak dan membutuhkan
Listrik sebagai sumber daya. Namun, jika kita berada di area yang tidak terdapat listrik,
Tidak perlu khawatir karena mobil ini dilengkapi dengan panel surya dan genset.
Nah, kalau kita mau bikin kopi, udah ada. Kulkas ada juga. Mau kamar mandi,
Gak usah khawatir, karena sudah ada juga dan tersedia air panas.
Perjalanan menuju perbatasan Bogor dan Sukabumi pun tidak terasa melelahkan.
Karena kita dapat beraktivitas dengan nyaman di dalam motorhome layaknya kamar sendiri.
Nah, setelah menempuh perjalanan sekitar 2 jam dari Jakarta Selatan, akhirnya kita sampai di
Joglo Java Neglasari Sukabumi. Tenda sudah didirikan dan lihat sendiri deh pemandangannya.
Wah, luar biasa sekali. Ketua Camper Van Karesidenan Bogor mengatakan konsep ini terinspirasi oleh
Australia. Sebetulnya sih inspirasinya.
Dari luar ya tetap, terutama dari Australia. Karena yang perkembangan camper van, motorhome.
Dan overland paling di dunia ini yang paling sekarang paling banyak itu di Australia. Kedua.
Afrika Selatan, baru Amerika. Eri Bagong menjelaskan, motorhome adalah kendaraan di mana kita bisa
Melakukan semua kegiatan di dalamnya, mulai dari masak hingga mandi. Jadi di dalam mobil harus
Dilengkapi dengan dapur dan toilet. Sementara camper van biasanya hanya digunakan untuk tidur. Kegiatan lain seperti memasak.
Dan mandi dilakukan di luar kendaraan. Ada pula mobil overland. Overland biasanya merupakan mobil.
4x4, jadi bisa dikendarai ke mana saja, termasuk melintasi jalur off-road. Tenda untuk tidur bisa.
Dipasang di atas atau di samping kendaraan. Para penikmat camper van mengakui camping.
Menjadi lebih mudah dan fleksibel. Menurut saya ini lebih praktis. Kalau saya itu kemalaman di.
Mana aja kita bisa buka langsung sleeping bed di mobil. Jelas praktis, no hotel, no budget.
Artinya kan no resto juga, tapi kadang kalau misalnya ke satu daerah yang restonya memang harus.

Di tenda sendiri.
Karena ya rame-rame, terus banyak teman juga yang camping bareng sama kita.
Sambil istirahat di dalam tenda, kita bisa menikmati pemandangan alam dan udara yang sejuk.
Di kunjungan saya kali ini ada pentas seni pencaksilat Cimande nih.
Kesenian ini memang menjadi salah satu budaya di daerah Cigombong.
Wah, keren ya! Pencaksilat ini ditampilkan oleh pelajar sekolah dasar hingga SMA.
Malam semakin larut, perut sudah minta diisi nih.
Saya dan teman-teman camping lain menutup hari dengan barbecue.
Menghangatkan tubuh di dekat api unggun sambil menyantap makanan dan ngobrol, pasti seru ya.
Sesi camping kali ini memberi saya kesempatan untuk melepas penat dengan kesibukan ibu kota.
Lorencia Gata, Galuh Prestisa, Bogor, Jawa Barat.